Alat berat ekskavator Komatsu PC200 ini merupakan alat berat pertama di Indonesia yang murni menggunakan baterai listrik.
Ekskavator 20 ton ini diproduksi di luar negeri dan dikirim langsung dari Jepang untuk diuji coba di Indonesia.
Eskavator ini memiliki beberapa keunggulan, di antaranya tanpa emisi karbon.
Ekskavator ini juga mudah dirawat karena memiliki sedikit komponen bergerak dan komponen rumit.
Dalam uji cobanya di Indonesia, diharapkan ekskavator ini mendapatkan hasil yang positif untuk mendukung sektor tambang dan infrastruktur.
Jadi unit ini adalah untuk mendapatkan field performance test dulu di masing-masing negara.
Kemudian kita mau melihat performance ataupun dan juga.
Mengenai acceptance marketnya di Indonesia ya.
Jadi unit ini nanti kita akan tes, kira-kira kita akan datangkan juga di akhir tahun 2023 ini.
Jadi awal 2024 kita mulai tes lagi untuk mendapatkan field performance test yang akan kita dapatkan seperti itu.
Dalam sekali pengecasan, alat berat ini dapat beroperasi selama 8 jam.
Ada dua metode pengecasan, fast charging selama 3 jam dan pengecasan biasa selama 8 jam.
Daya tahan baterai juga diperhatikan agar bisa dipakai dalam jangka panjang.
Jadi ada perlindungan tiga hal yang dilindungi di baterai self protection system itu.
Yang pertama adalah dari sisi overcharging.
Sehingga nggak sampai overcharge. Ya.
Yang kedua dari overheat ya, dari temperatur atau overcool lah.
Nah, di situ ada sistemnya, sekaligus ada indikator untuk caution-nya.
Mining Indonesia 2023 merupakan pameran yang diselenggarakan untuk memamerkan peralatan pertambangan berskala internasional terbesar di Asia.